Wacana perpanjangan masa jabatan presiden menjadi 3 periode belakangan mencuat di publik.
Beragam reaksi pro dan kontra bermunculan menanggapi wacana masa jabatan presiden tiga periode.
Bagaimana sebetulnya sikap Presiden Jokowi dan Istana menanggapi wacana perpanjangan masa jabatan yang menggelinding di publik ini?
Kami akan membahasnya lebih dalam dengan dua narasumber yang sudah bergabung.
Ada Zainal Arifin Mochtar, Guru Besar Hukum Tata Negara Universitas Gadjah Mada.
Selamat sore, Mas Uceng.
Selamat sore, Mbak.
Dan sudah bergabung melalui sambungan telepon Mas Doni Gahral, tenaga ahli utama KSP.
Selamat sore, Mas Doni.
Oke, saya mau ke Mas Doni terlebih dahulu.
Belakangan tiba-tiba menguat sekali wacana perpanjangan masa jabatan presiden 3 periode.
Meskipun Presiden sudah pernah mengatakan ini menampar wajah saya, menampar muka saya.
Sampai saat ini sikap Presiden belum berubah, tetap menolak atau bagaimana, Mas Doni?
Beliau tegas tegas menolak ya usulan masa jabatan.
Tiga periode.
Karena amanah reformasi adalah membatasi jabatan presiden hanya dua periode gitu.
Untuk menjaga supaya kekuasaan tidak menjadi absolut gitu.
Jadi saya kira Presiden tetap pada semangat itu, tetap pada prinsip itu.
Dan entah apa yang melandasi sampai muncul spekulasi semacam itu.
Oke, katakanlah memang presiden belum berubah sikap.
Tetap menolak wacana itu.
Ada langkah politik di MPR RI yang kemudian informasinya sampai kepada rekan-rekan wartawan.
yang berkembang untuk mengamandemen uud seribu sembilan ratus empat puluh
Artinya terbuka celah Mas Doni untuk memperpanjang masa jabatan presiden menjadi 3 periode.
Bagaimana kemudian respon istana?
Saya kira respon sana sama dengan respon presiden.
Tetap bertahan bahwa jabatan presiden hanya dua periode.
Begitu sesuai dengan amanah dari reformasi.
Ya, esensi dari demokratisasi yang
Sudah jalani 2 dekade lebih ini.
Nah, kalau ada informasi informasi tentang langkah langkah politik.
Saya tidak tahu informasi dari mana dan apa yang menyebabkan itu kemudian berkembang.
Sampai terjadi spekulasi spekulasi yang menurut saya ini sudah sangat mengada ada begitu.
Karena berbeda sama sekali dengan keinginan presiden.
Oke, saya mau ke Mas Uceng.
Mas Uceng, Anda melihat ada indikasi-indikasi seperti yang disebutkan oleh Pak Amin Rais?
Tadi dipertanyakan oleh Mas Doni dari mana kemudian wacana-wacana tersebut muncul begitu.
Ada indikasi-indikasi seperti yang dituduhkan ataupun disampaikan oleh Pak Amin Rais.
Untuk amandemen UUD 45 kemudian mengubah masa jabatan presiden menjadi 3 periode?
Iya, kalau indikasi saya pikir seharusnya ditanyakan ke teman-teman wartawan lah ya.
Teman-teman wartawan yang paling tahu indikasi itu.
Cuma memang ada biasanya ada asap karena ada api.
Yang pertama misalnya adalah salah satu usulan yang banyak dibicarakan itu oleh Pak Bambang Susatyo sendiri.
Di tahun 2019 yang lalu.
Saya ingat banyak berita bisa dilacak gitu bagaimana Pak Bambang Soesatyo sangat antusias dengan usulan itu.
Melanjut dengan beberapa tokoh politik, ketua parpol yang juga menyatakan hal yang sama.
Itu yang pertama, dan sekarang Pak Bambang Susatyo kan menjadi ketua MPR ya.
Itu sinyal barangkali. Saya mengatakan kata barangkali karena saya harus mengatakan itu barangkali.
Yang kedua, kita masih ingat bahwa belakangan MPR memperkuat kembali kajian-kajian soal amandemen Undang-Undang Dasar.
Walaupun biasanya amandemen yang dibawa belakangan ini bicara soal GBHN.
Saya sering mengatakan, dan saya sudah pernah menulis di beberapa harian, soal GBHN ini kan.
Barang yang tidak terlalu pas dalam sistem presidensil.
Karena jangan-jangan, dan memang jangan-jangan ya, seperti yang beredar sekitar beberapa tahun yang lalu.
Upaya untuk melakukan menghidupkan kembali GBHN itu untuk mengubah pertanggungjawaban presiden.
Tidak lagi langsung kepada rakyat, tapi melalui MPR.
Dan itu berarti bisa jadi proses pemilihan yang pindah.
MPR gitu, tidak lagi ke rakyat.
Nah, sinyal sinyal itu barangkali yang dibaca plus diimbuhi dengan pernyataan beberapa.
tokoh partai politik yang kelihatannya tidak ada masalah dan mengatakan itu hal-hal yang lumrah.
Nah, saya sih menaruh hormat ya kepada Pak Presiden Jokowi ketika merespon itu di tahun 2000.
2 tahun yang lalu ya.
Tapi kita tidak tahu apa yang ada di benak Pak Jokowi sekarang.
Saya ingat ketika KPK selalu dikatakan Pak Jokowi ingin memperkuat.
Tidak ingin melemahkan pemberantasan korupsi dan lain lain sebagainya.
Tapi ternyata kan di ujungnya berbeda.
Presiden mengeluarkan undang-undang yang menyasar pemberantasan korupsi dan melemahkan KPK.
Mas Uceng, artinya ada inkonsistensi pemikiran presiden yang berubah ya?
Sudah dia ucapkan sekitar 2000.
Yang lalu, sekitar hampir 2 tahun yang lalu.
Mas Doni, kalau menurut Mas Uceng tadi bahwa ada perubahan sikap-sikap presiden yang kemudian menjadi pertanyaan.
Yang dulu contohnya menolak revisi Undang-Undang KPK, kemudian tapi akhirnya terjadi revisi.
Dan apakah mungkin kemudian sikap presiden bisa berubah kalau melihat koalisi partai pendukungnya yang mayoritas menguasai parlemen?
Kemudian mendukung ataupun mendorong adanya amandemen.
Ini bagaimana, Mas Doni?
Baik, jadi pertama Presiden tetap ya pada sikapnya menolak.
Ya, Presiden sudah mengatakan secara terbuka itu.
Nah, yang kedua ya, kalau kita lihat berbagai komentar dari partai-partai pendukung.
Semuanya juga tetap sesuai dengan keinginan presiden.
Jadi wakil ketua MPR pun dari P3 juga sudah mengatakan bahwa.
Tidak ada wacana itu.
Jadi sekali lagi kalau memang ini ada satu manuver di MPR misalnya ya harus dibuktikan secara benderang begitu.
Dari mana isu ini, siapa yang menggagas, ya, dan sejauh mana.
Begitu, karena ini bertolak belakang sama sekali dengan keinginan presiden.
Dan saya kira partai partai pendukung juga berdiri di belakang presiden mengenai soal ini.
Oke, Mas Doni, artinya jika memang presiden menolak.
Tapi kalau amandemen UUD 45 atas kesepakatan.
Partai politik ini kemudian tercapai?
Apakah Pak Jokowi juga akan menolak nanti jika dicalonkan?
Sekarang posisi presiden adalah.
Ya, dia menolak wacana presiden 3 periode.
Jabatan presiden tiga periode itu dulu ya.
Jadi otomatis sebenarnya.
Ya beliau tidak mau lagi sebenarnya dicalonkan untuk ketiga kalinya.
Bagi beliau dua periode sudah lebih dari cukup.
Untuk membangun.
Indonesia dan membuatnya lebih baik.
Saya kira Presiden tetap pada prinsip itu.
Oke, Mas Uceng terlalu jauh kalau menurut Mas Doni.
Tapi kalau kita lihat besarnya koalisi di belakangnya Pak Jokowi.
Yang kemudian bisa mewujudkan amandemen UUD 45.
Dan juga mengubah jabatan presiden menjadi tiga periode.
Apakah kemudian tidak mungkin bahwa itu akan terjadi, Mas Uceng?
Itu tetap membuka celah?
Saya tadi.
Katakan bahwa beberapa partai masih mengatakan membuka kemungkinan ya.
Salah satunya adalah Gerindra kali.
Dan lainnya adalah PKB.
Jelas lihat di media itu menyampaikan ya bisa saja.
Kalau isu amandemen tiga periode itu.
Yang kedua adalah.
Kita tentu mengatakan konstitusi keinginan publik ya.
Tapi kadang-kadang keinginan publik ini berbeda dengan keinginan.
Apa yang diinginkan oleh partai politik.
Dan itulah yang namanya.
Tragedi dalam sistem demokrasi di Indonesia ya.
Kadang-kadang apa yang disuarakan publik berbeda.
Bahkan ada yang bersuara sampai mati pun.
Mahasiswa, tapi partai politik dan presiden berbeda.
Misalnya dalam undang-undang KPK.
Nah, kontradiksi kontradiksi begini yang kemudian orang sulit membaca Pak Jokowi itu secara mudah.
Apakah memang dia tegak lurus dengan apa yang dilakukannya.
Disampaikannya di bulan November, Desember 2019 sampai sekarang.
Kita lihat konstruksi Undang-Undang Dasar pasal 33.
Itu relatif mudah sebenarnya mengubah undang-undang dasar.
Karena usulan perubahan itu hanya membutuhkan sepertiga dari anggota MPR.
Yang berarti kalau sekitar 575 ditambah.
132 itu berarti sekitar 200-an, 230-an saja.
Untuk kemudian mengusulkan untuk perubahan.
Dan kita tahu sebenarnya koalisi pemerintahan Jokowi lebih cukup dari itu.
Dan untuk mengubah konstitusi kan cuma butuh 2/3 hadir, kehadiran, dan setengah plus satu persetujuan.
Yaitu kira kira hanya berapa ratus, 300-an lebih dari anggota MPR itu bisa melakukan perubahan.
Ini barangkali yang dibaca oleh publik kita semua.
Sinyal yang apa ya, kalau dikoneksikan itu sedikit jadi catatan dan pertanyaan.
Makanya saya bilang tadi bahwa ada baiknya kalau memang asapnya ini ada, cepat cepat dipadamkan.
Dan pernyataan Pak Jokowi secara langsung menurut saya itu adalah bagian akan mungkin pakai untuk memadamkan asap.
Yang beredar itu.
Bang Uceng, kita berharap itu tidak akan terjadi, tapi Anda perlu menyampaikan dampaknya apa bagi demokrasi kita.
Jika memang betul-betul amandemen 45 itu dilakukan, amandemen terhadap Undang-Undang 45 itu dilakukan.
Dan masa jabatan presiden menjadi tiga periode.
Dampaknya apa terhadap sistem demokrasi kita?
Singkat saja Mas Uceng.
Ya, yang pertama adalah godaan otoriter menjadi tinggi ya, karena kita menganut sistem presidensil.
Sistem presidensil itu memang bahayanya adalah godaan menuju ke arah otoriter.
Yang kedua, kalau kemudian panjang masa jabatannya ya kesempatan untuk apa ya, kesempatan untuk pelanggengan kekuasaan itu akan makin panjang.
Dan membunuh kesempatan untuk adanya calon kandidat kandidat lain untuk memilih untuk menjadi pemimpin.
Yang saya khawatirkan sebenarnya adalah yang saya katakan tadi, MPR seakan-akan datang dengan usulan GBHN.
Yang kelihatannya tidak ada berkorelasi, tetapi GBHN ini agak tricky dalam sistem presidensil.
Itu sebabnya waktu kita menuju ke sistem presidensil kan GBHN dihilangkan kan, karena memang tidak fit.
Nah, ketika mau dihidupkan lagi GBHN, jangan-jangan inilah pintu masuknya ke arah kontrol kepada presiden oleh parlemen.
Dan bahkan kemudian berimplikasi ke proses pengangkatan presiden.
Dan kalau itu terjadi, banyak sekali yang kemudian implikasinya. Salah satu implikasinya adalah ya kehilangan itu langsung menentukan pemimpinnya.
Karena kemudian diambil alih lagi kembali oleh MPR.
Juga kita bergeser dari sistem presidensil menjadi model yang ya semi, barangkali semi presidensil atau semi parlemen.
Apa implikasinya? Banyak sekali implikasinya ke dalam ke masyarakat tentunya, termasuk ke dalam sistem tata negara.
Sistem ketatanegaraan kita yang sampai saat ini menganut soal demokrasi presiden.
Nanti kita tagih dan juga kita tunggu komitmen pernyataan dari Presiden Joko Widodo yang benar-benar menolak adanya wacana perpanjangan masa jabatan 3 periode.
nanti kita akan tagi lagi ke mas doni dan juga kita kawal bersama nanti bang wido
Dan juga kita kawal bersama nanti Bang Uceng bagaimana implementasinya dan juga kontestasinya nanti di DPR akan seperti apa.
Tapi terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung bersama saya.
Sore hari ini ada Bang Zainal Arifin Mochtar, Guru Besar Hukum Tata Negara Universitas Gadjah Mada.
Dan Mas Doni Gahral, tenaga ahli utama KSP.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.